Pada malam hari ini dalam topik Bursa Panas Pengganti Jenderal Andika bersama dengan Bang Saifullah Tamliha, anggota Komisi 1 DPR RI fraksi P3.
Bang Saifullah, selamat malam.
Baik, dan nanti juga akan bergabung Susaning Tias Kertopati, pengamat militer dan juga intelijen.
Tapi saya akan mulai dulu dengan Bang Saifullah.
Bang Saifullah, meskipun menentukan KSAD ini juga menjadi hak dari Presiden Joko Widodo.
Tapi yang Anda amati atau kemudian diskusi dari.
Rekan rekan Komisi 1, siapa kemudian nama-nama yang dianggap memang tepat untuk menggantikan Jenderal Andika Perkasa sebagai Kepala Staf Angkatan Darat?
Yang pertama, Komisi 1 tidak memiliki kewenangan untuk menentukan Kepala Staf Angkatan Darat.
Undang-undang TNI hanya mengatur bahwa Panglima TNI diangkat dan diberhentikan oleh Presiden atau persetujuan DPR.
Sehingga siapa pun yang ditunjuk oleh Presiden Jokowi untuk menjadi Kepala Staf Angkatan Darat.
Itu hak sepenuhnya Presiden sebagai panglima tertinggi.
Sehingga memang muncul ya beberapa orang untuk menjadi Kepala Staf Angkatan Darat.
Yang jelas ada beberapa orang yang sekarang menyandang.
Pangkat Letnan Jenderal atau.
Memiliki bintang 3.
Yang pertama secara kebiasaan adalah.
Pangkostrad yang menjadi Kasat.
Kemudian ada lagi pada sisi lain.
Staf Umum TNI.
Letnan Jenderal Eko, kemudian.
Wakil Menteri Pertahanan Letnan Jenderal TNI Herendra.
Tiga orang itulah yang menurut saya.
Kemungkinan yang akan menjabat sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Herendra sebagai Wakil Menteri Pertahanan.
Itu usianya sama dan angkatannya sama dengan.
Jenderal TNI Andika.
Sementara Pak Dudung juga akan pensiun pada tahun 2000.
Jika Presiden memiliki pertimbangan lain.
Letnan Jenderal Eko sebagai.
Kepala Staf Umum Mabes TNI sekarang itu.
Memiliki peluang yang sama untuk.
Diangkat menjadi Kepala Staf Angkatan Darat.
Sudah bergabung juga Mbak Susaning Tias Kertopati.
Pengamat militer dan juga intelijen.
Mbak Susaningtyas, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Mas. Apa kabar?
Kabar baik. Saya langsung ke Anda juga.
Mbak Susaning Tias, bagaimana Anda membaca
Kursi panas pengganti Jenderal Andika.
Menurut Anda siapa yang kemudian
Memiliki peluang paling besar.
Kalau tadi dari Bang Saifullah.
Ada tiga nama yang mengerucut.
Tapi kemudian mengerucut lagi.
Ke dua nama sampai kemudian.
Punya peluang paling besar adalah.
Apakah Anda memiliki pandangan yang sama?
Kalau saya melihatnya.
Semua jenderal bintang 3 yang di Angkatan Darat.
Punya peluang yang sama.
Semua juga punya prestasi.
Ini pembahasan hanya kepada
Yang harusnya dilihat adalah prestasi.
Umurnya sudah mendekati pensiun.
Tapi prestasinya bagus.
Itu juga bisa.
Kalaupun dia masih muda.
Tapi tidak punya prestasi juga.
Mungkin ceritanya bisa berbeda.
Jadi kita tidak.
Tidak hanya bicara mengenai.
Usia muda itu bisa lama menjabat.
Tapi tidak ada prestasinya.
Jadi kalau menurut pandangan saya,
Semua itu punya probabilitas.
Kasat pengganti Jenderal Andika Perkasa.
Kita melihatnya begini.
Mungkin lebih daripada yang lain.
Seperti halnya Letnan Jenderal Herindra ya.
Beliau sudah menjadi wamen.
Tapi bukan tidak mungkin.
Letnan Jenderal Herindra inilah yang ditunjuk sebagai Kasat.
Karena beliau itu adalah.
adi makayasa tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Komunikasi dengan Pak Andika Perkasa juga.
Wakasat sih memang mau pensiun.
Tetapi kalau hanya.
Mengukur dari usia saja.
Kurang pas lah ya.
Lalu kemudian ada.
Mardiono seperti yang disebutkan oleh Pak Tamliha.
Saya tahu betul.
Memang beliau adalah seorang.
Yang mumpuni ya.
Yang memiliki pengalaman-pengalaman.
Juga sangat baik ya.
Bisa saja beliau yang akan.
Apalagi dengan kemampuan diplomasi.
Militer dan juga.
Memiliki pengalaman pendidikan.
Juga yang baik.
Ya bisa saja Letnan Jenderal Eko.
Bisa juga mungkin.
Karena kan memang.
Kalau kita baca di media.
Kebanyakan kan semua.
Menginginkan Letnan Jenderal Dudung.
Yang menggantikan Jenderal Andika Perkasa.
Tetapi kembali lagi kepada
Posisi kasat ini akan diberikan.
Juga ada sih sebenarnya satu lagi.
Yaitu Letnan Jenderal Joni ya.
Itu tapi sudah mau pensiun ya.
Saya tidak tahu ya.
Yang bersangkutan seperti apa.
Tetapi kan kita juga tidak bisa.
Mengabaikan keberadaannya sebagai.
Bintang 3 di.
Oleh karenanya saya sampaikan.
Bahwa kesempatan itu.
Masih sama sampai hari ini.
Kemudian semua kesempatan.
Probabilitasnya menurut Anda masih sama.
Bahwa akhirnya ini mengerucut ke
Satu sampai dengan tiga nama.
Menurut Anda ini karena apa?
Apakah karena ada faktor
Atau memang lagi-lagi Anda bicara juga.
Soal prestasi yang seharusnya dikedepankan.
KSAD yang baru nanti?
Menurut pandang saya sih.
Menjabat sebagai kepala staf.
Atau seorang Panglima TNI.
Ada pun unsur politik.
Itu suatu hal yang wajar-wajar saja.
Karena toh juga kan.
Harus kembali ke Komisi satu.
Untuk fit and proper ya.
Bagaimana kedekatannya dengan.
Ya itu sebenarnya suatu hal yang.
Lumrah lah ya.
Tetapi saya yakin bahwa ini bukan.
Ada unsur politik semata ya.
Tapi juga dilihat dari prestasi.
Dan kebutuhan dari organisasi.
Organisasi itu kan.
Kasat itu dapat.
Apa yang menjadi visi misi.
Di matra TNI Angkatan Darat.
Dan juga bisa melakukan hubungan yang baik.
Dengan matra-matra yang lain.
Itu penting sekali.
Karena apabila tidak,
Maka kerjasama interoperabilitas.
Antar matra itu.
Juga tidak akan terbangun dengan baik.
Apalagi juga dituntut.
Sekarang ini untuk dapat meneruskan.
Seperti apa yang sudah di.
Marsikal Hadi Cahyanto mengadakan.
Satu hubungan yang baik juga dengan pihak Polri gitu.
Juga pihak-pihak yang lain.
Dan lain sebagainya.
Ini pasti Jenderal Andika Perkasa ini.
Sudah melihat satu persatu.
Dan yang mana yang sesuai.
Dengan kebutuhan organisasi.
Itu juga termasuk.
Bagaimana orang tersebut.
Lalu pengembangan pendidikan.
Diklat yang ada di dalam.
Itu kan juga penting gitu.
Angkatan Darat sendiri harus.
Memiliki prajurit-prajurit yang handal.
Handal dalam artian itu juga.
Pengalaman akademik yang baik.
Perang ya, karena perang ini kan.
Sudah tidak sederhana lagi. Nanti ke depan ada perang.
Hibrida, perang asimetrik ya.
Yang kita ketahui bahwa itu.
Kita harus siap dalam.
Karena kita mengenal si Kakung.
Yaitu apabila kita ingin damai.
Maka kita harus siap perang.
Baik, Mbak Susan, tadi yang disampaikan oleh
Yang membaca juga bahwa punya peluang besar adalah.
Tentu ada banyak variable ya untuk bisa.
Nanti presiden memutuskan siapa yang akan menjadi.
KSAD. Tapi menurut Anda apakah memang
Dari beberapa faktor dan juga variable itu.
Kemudian nama Legend.
Berpotensi di antara semua nama.
Yang kemudian tadi Anda katakan punya.
Ya dari sudut usia.
Ya memang Letnan Jenderal.
Beliau sendiri kan juga keluarga TNI.
Daripada Bapak Aris Munandar ya.
Saya sendiri melihat.
Memang cukup baik, tetapi kita jangan lupa loh.
Sudah mendekati pensiun.
Tapi kan bukan berarti.
Beliau juga tidak diperhitungkan.
Saya melihat sih begitu ya.
Itu ada Pak Dudung ya.
Oke, itulah kenapa.
Kemudian tadi Anda mengatakan di awal bahwa.
Tidak semata-mata kita melihat dari usia saja ya.
Tapi juga prestasi yang juga harus dipertimbangkan.
Pak Tamliha, ada tambahan dari Anda.
Di luar nama Pak Eko Margiono, catatan dari Anda.
Pribadi bagaimana terhadap kandidat-kandidat yang lain?
Calon-calon yang lain, termasuk misalnya.
Pak Dudung dan juga.
Wamenhan yang tadi disampaikan juga oleh.
Mbak Susaning Tias?
Saya ingin mengklarifikasi ya Pak Eko.
Kasum TNI itu kan.
Dia juga meraih.
Sebagaimana juga.
Letnan Jenderal Herendra.
Dia di Makayasa, di angkatannya.
Itu hanya dua.
Letnan Jenderal Dudu dengan.
Letnan Jenderal Hendrendra.
Regenerasi yang lebih panjang.
Untuk jabatan Kasat.
Sampai dengan pemilu 2024.
Tidak ada pilihan ya.
Daripada Kasum TNI yang sekarang.
Letnan Jenderal TNI Eko.
Jadi saya melihat.
Dua klasifikasi itu.
Dan kepentingan regenerasi.
Nilai politis ada di situ.
Yaitu Letnan Jenderal Dudung.
Kemudian Letnan Jenderal Hendra.
Sebagai catatan bahwa.
Gerindra itu kan seangkatan dengan.
Jenderal TNI Andika.
Reaksi di tubuh TNI.
Memberikan kesempatan yang sama.
Dan peluang yang sama kepada.
Dari generasi ke generasi berikutnya.
Agar estafet kepemimpinan itu.
Tidak stagnan jalan di tempat.
Oleh karena itu.
Peluang profesionalitas juga penting.
Namun saya tidak menafikan bahwa.
Yang memiliki nilai politis itu ya.
Letnan Jenderal TNI Dudung.
Dan kebiasaannya juga.
Sebab kata Datuk.
Nilai politisnya seperti apa sih?
Kedekatan kantor juga dekat kan.
Bang Tamliha, nilai politis seperti apa sih?
Untuk nama Pak Dudung.
Sebagai yang tadi Anda katakan.
Itu yang seperti apa? Nanti kita bahas ya.
Termasuk juga setelah.
Banyak mencuri perhatian calon Panglima TNI.
Sekarang yang juga menjadi.
Menjadi perbincangan adalah calon.
Pengganti Pak Andika. Mengapa ini
Mbak Soning Tias.
Animo publik begitu tinggi terhadap
KSAD ini, apakah ini juga
Berkaitan dengan isu-isu ke depan.
Isu-isu politik misalnya dan juga soal.
Stabilitas keamanan ke depan atau bagaimana?
Kita bahas di segmen berikutnya, kami akan segera kembali.
Nilai politis yang seperti apa yang dimiliki
Oleh dua kandidat lain di luar.
Dari segi kedekatan.
Saya ingin yang jujur aja.
Dari segi kesehatan.
Kalau Letnan Jenderal.
Itu lebih dekat dengan.
Dari segi.
Ke.
Letnan Jenderal Dudu. Oke. Nomor.
Ketuanya Letnan Jenderal TNI Dudung itu.
Mayor Jenderal Purnawirawan.
Baik, Bang Tamliha, maaf saya.
Sepertinya ada gangguan audio dengan.
Sambungan dengan Anda sambil diperbaiki saya ke.
Mbak Susaning Tias.
Mbak Susanintias, ini kan kita kemudian.
Sudah bergeser ya dari.
Diskusi mengenai siapa pengganti.
Pak Hadi karena sudah terjawab Pak Andika Perkasa.
Sekarang kemudian bergeser. Siapa
Pengganti Pak Andika Perkasa.
Apa yang menurut Anda membuat
Kemudian diskursus mengenai.
Siapa the next KSAD ini begitu.
Mencuri perhatian publik?
Karena kan kaitannya juga dengan peran.
Dari TNI Angkatan Darat.
Angkatan Darat ini kan konsentrasinya pada teritorial ya, yang langsung bersentuhan juga dengan rakyat.
Juga hal-hal yang berkaitan dengan masalah di dalam negeri maupun juga di luar negeri.
Secara inward looking ya, ini kan masih ada PR, yaitu radikalisme, separatisme.
Nah, ini ada hal yang sangat baik yang disampaikan dalam visi dan misi dari Panglima TNI.
Calon Panglima TNI kemarin, yaitu ingin menyelesaikan masalah separatisme di Papua.
Tidak semata-mata dengan cara militeristik, yaitu hal-hal yang jangan sampai melanggar HAM.
Gitu ya. Nah, ini kan juga harus dimiliki oleh seorang kepala staf Angkatan Darat pengganti Jenderal Andika Perkasa.
Jadi sesuai dengan visi dan misi Panglima TNI.
Ini kan harus diejawantahkan.
Di matra-matra yang ada di TNI, baik matra Angkatan Darat, Laut, maupun udara.
Jadi masyarakat itu tentu menanti sekali siapa nih kasat yang akan datang.
Itu juga penuh dengan segala kalkulasi di tengah masyarakat apabila siapa terpilih itu akan berakibat apa.
Dan tentunya bagaimana kebijakan yang akan diambil sebagai seorang kasat.
Oke, nah kalau bicara kalkulasi, apakah kemudian kalkulasi memasuki tahun
Tahun politik di 2024 meskipun masih sekitar 2 tahun lagi, tapi kan kemudian rangkaiannya sudah mulai paling tidak di tahun depan.
Banyak yang membaca, Mbak Susanintias, bahwa pemilihan Kasat ini dan juga Panglima sebetulnya juga mempertimbangkan faktor-faktor ke depan memasuki tahun politik.
Apakah Anda melihat hal yang sama juga bahwa posisi KSAD ini juga menjadi sangat strategis bagi presiden?
Bagi semua pihak memasuki tahun politik mungkin demi stabilitas dan juga keamanan.
Oh ya, tentu saja.
Pemilihan seorang kepala staf Angkatan Darat juga kepala staf yang lain.
Tentu kan sudah ada variabel pengukurnya yang sesuai dengan kebutuhan bagi negara.
Yang paling penting adalah bagaimana menghadapi hal-hal yang tentu diharapkan jangan sampai ada keributan ya.
Jangan sampai ada kasus-kasus di lapangan seperti ya.
Apa adanya apa dengan TNI Polri gitu ya, adanya perkelahian dan lain sebagainya itu jangan sampai ada lagi.
Nah, oleh karenanya saya yakin Jenderal Andika Perkasa ingin memilih seorang letnan jenderal yang mampu melaksanakan hal tersebut.
Sesuai dengan visi dan misi yang disampaikan di depan Komisi 1 oleh Panglima TNI.
Karena kan kalau misalnya Panglima TNI.
Sudah punya visi misi tersebut ya.
Lalu kemudian di bawahnya kepala staf.
Kepala staf kepala stafnya melakukan hal berbeda, tentu itu suatu hal yang menjadikan diskursus baru.
Oleh karenanya pasti masyarakat menanti siapa ini yang akan menjadi kepala staf Angkatan Darat yang diharapkan bisa menimbulkan satu kondisi yang lumayan adem ya.
Memenuhi tuntutan dari organisasi TNI itu sendiri, termasuk bagaimana dia.
Melakukan modernisasi alutsista, lalu pendidikan prajurit, juga bagaimana itu meningkatkan kemampuan cybernya, juga menjaga stabilitas nasional.
Baik, dengan kalkulasi tadi itu artinya mungkin saja bahwa pemilihan KSAD ini, Mbak Susaning Tias,
Pertimbangan presiden nanti bisa saja pertimbangannya di luar pertimbangan normatif ya, tapi pertimbangan-pertimbangan dengan menggunakan pendekatan khusus misalnya.
Iya, kalau presiden kan punya hak prerogatif ya.
Dalam hal ini tentu tidak semata-mata karena seseorang itu dekat gitu ya.
Lalu kemudian ada kepentingan kepentingan politik tertentu.
Tetapi saya yakin Presiden Joko Widodo ini.
Memiliki variabel pengukur yang bijak ya untuk memilih seorang pengganti Jenderal Andika Perkasa.
Sehingga jangan sampai kasat ini justru melakukan hal-hal yang menimbulkan gejolak gitu ya.
Lalu kemudian diharapkan juga dapat menyelesaikan masalah baik itu ada yang ada di Aceh.
Lalu kemudian juga di Papua.
Juga ada sedikit di Maluku begitu ya.
Juga ya banyak hal lah yang terjadi, ada radikalisme, ada separatisme.
Meskipun terkait hal ini TNI tidak sendirian.
Ada Polri, ada BIN, ya.
Ada berbagai macam institusi yang terkait, juga tokoh-tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh agama, semuanya.
Saling mendukung satu dan lainnya.
Oke, Anda melihat kalau kemudian salah pilih bisa memilih KSAD yang menimbulkan gejolak, Mbak Susaningtyas, atau bagaimana?
Ya, saya kan mengatakan demikian ya.
Pastinya lah hal hal seperti itu juga ada di dalam variabel untuk mengukur seorang calon kasat ya.
Tentu tidak bisa disampaikan kepada media ya.
Tetapi saya menyampaikan bahwa probabilitas adanya pertimbangan pertimbangan tersebut kemungkinan itu pasti ada gitu.
Jadi kan seorang pemimpin.
Itu harus menimbulkan satu stabilitas nasional lah.
Apalagi seorang kasat ya yang mengurus teritorial yang bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Oke, menarik. Saya ke Bang Tamliha lagi, tadi sempat terputus.
Silakan dilanjutkan Bang Tamliha, tadi menarik Anda menyebutkan ada nilai politis yang dimiliki oleh dua kandidat yang lain di luar Pak Eko Margiono.
Saya ingin menekankan bahwa saya kan cukup lama di Komisi 1.
Dari Panglima TNI dari Angkatan Laut Pak Agus, kemudian Pak Moeldoko, kemudian Gatot Nurmantyo, kemudian Pak Hadi Tjahjanto, sampai dengan Letnan Jenderal TNI Andika.
Nah, kalau saya melihat kalau kebiasaannya sih ya, yang jadi Kasat itu biasanya Pangkostrad.
Apalagi Bang Ustadz kan memiliki kedekatan khusus dengan Ibu Megawati.
Kemudian ada Letnan Jenderal Hendra juga memiliki kedekatan khusus dengan Pak Moeldoko.
Namun demikian, saya pendapat dengan Pak Bu Nuning tadi bahwa semestinya Kasat itu adalah orang yang bisa menerjemahkan visi dan misi.
Panglima TNI yang menyampaikannya kepada Komisi 1 kemarin.
Oleh karena itu yang patut digarisbawahi adalah bahwa pendekatan yang akan dilakukan oleh Panglima TNI tentunya juga para kepala staf adalah.
Salah satunya adalah diplomasi militer internasional.
Yang artinya kita tidak ingin ada sebuah provinsi.
Atau daerah tertentu yang lepas dari negara kesatuan Republik Indonesia.
Oleh itu pendekatan itu khususnya Papua, tentu pendekatannya adalah pendekatan yang humanis.
Kemudian tidak banyak bicara.
Kalau tidak banyak bicara itu ya saya lebih cenderung menduga bahwa Letjen Eko yang lebih berpeluang.
Yang memiliki latar belakang politis ya, saya pikir punya dukungan yang cukup kuat ya kepada.
Letnan Jenderal TNI Dudung Abdurrahman.
Saya tahu persis bahwa beliau adalah menantu dari Mayor Jenderal Purnawirawan Khalid Ghazali.
Yang juga Dewan Pembina Baitul Muslimin dari PDI Perjuangan.
Nah, oleh karena itu pertimbangan itu tentu dipikirkan secara matang oleh Presiden Jokowi.
Sehingga ada solusi yang terbaik bagi keharmonisan presiden dengan para petinggi dan mantan petinggi TNI.
Dan juga para petinggi-petinggi partai politik.
Saya pikir saya akan menebaknya yang berpeluang untuk menjadi Kasat itu adalah.
Jenderal TNI Dudung Abdurrahman.
Bang Tamliha, jadi Anda melihat bahwa kedekatan Letjen Dudung dengan PDI Perjuangan.
Ini bisa menjadi faktor pertimbangan yang bisa saja menentukan bahwa nama Pak Dudung ini juga menjadi calon yang kuat.
Karena ada dalam tanda kutip mungkin backup secara politik.
ya di politik ini ya
Jadi politik itu kan tidak ada yang tidak mungkin.
Jadi mungkin saja.
Probabilitas itu seberapa besar menurut Anda, Pak Tamliha?
Ya, saya melihat kalau Panglima TNI sudah profesional ya, seperti Jenderal Andika.
Tentu perlu juga ada kapal staf yang bisa cuap-cuap kan gitu.
Berbicara lantang gitu kan. Ya tentu pertimbangan politik juga tidak bisa kita abaikan.
Mbak Susan Nintias, ada tambahan dari Anda pertimbangan politik yang tadi diungkap oleh Pak Tamliha.
Ada kedekatan Pak Dudung dengan PD Perjuangan. Ini bisa saja kemudian menjadi faktor penentu.
Bisa dikatakan faktor penentu untuk menilai.
Apakah Pak Dudung kemudian berpotensi atau tidak begitu.
Seberapa besar Anda melihat faktor faktor politik tadi itu, kedekatan dengan parpol misalnya.
Ini bisa memuluskan jalan seorang calon.
ya bisa saja
Iya, bisa saja. Oleh karena dorongan parpol, seseorang bisa menjabat sesuatu.
Tetapi itu kan hanya salah satu bagian saja.
Kan Presiden Joko Widodo bersama juga Jenderal Andika Perkasa.
Tentu tidak hanya melihat hal itu.
Kalau yang namanya dekat, PDIP dekat sama semuanya saya rasa.
Jadi tidak hanya dengan Letnan Jenderal Dudung saja begitu.
Memang mungkin ada beberapa hal yang ada kesamaan gitu ya.
Dengan visi misinya atau bagaimana begitu bisa saja.
Tetapi saya sih melihatnya tidak demikian ya.
PDIP ini kan partai besar ya.
Partai besar juga Ibu Puan Maharani sebagai Ketua DPR RI.
Kenal semuanya ya, kenal semua yang tadi saya sebutkan itu.
Juga memiliki hubungan antar lembaga yang baik.
Hubungan antar pribadi juga yang baik.
Menurut pandangan saya sih.
Pasti Jenderal Andika Perkasa ini sudah punya pilihan di kantongnya.
Bukan juga hanya karena pertimbangan politik ya.
Tetapi juga kebutuhan dari organisasi TNI itu sendiri sesuai visi dan misinya.
Jadi pertimbangan kebutuhan ini juga menjadi faktor yang sangat penting.
Seharusnya menjadi pertimbangan.
Lebih penting daripada urusan politik.
Mbak Sanintias dan juga Bang Tamliha, terakhir dari bacaan Anda berdua.
Apa tantangan ke depan siapa pun nanti KSAD-nya?
Apa tantangan yang jelas di depan mata?
Yang harus diselesaikan.
Yang akan dihadapi oleh KSAD yang dipilih nanti?
Saya mungkin ke Mbak Susanintias terlebih dahulu.
Ya, saya mengharapkan ya.
Seorang KSAD ke depan itu dapat.
Adalah seorang yang memiliki kemampuan diplomasi militer yang baik.
Juga manajemen tempur yang baik.
Juga memiliki efek tangkal ya.
Penangkalan bagi militer-militer internasional.
Nah, hal ini penting sekali.
Karena itu kan melanjutkan apa yang sudah dilakukan oleh Jenderal Andika Perkasa.
Hubungan-hubungan baik juga dengan negara-negara lain.
Karena kita ini kan juga harus sadar bahwa kita ini kan non blok.
Nah, dengan non-blok itulah justru kemampuan diplomasi militer kita juga harus semakin tajam dan semakin piawai.
Juga bagaimana Kasat ke depan ini mampu melakukan pembaharuan alutsista.
Dengan segala keterbatasan mungkin yang ada ya.
Mungkin dari Komisi 1 mungkin belum terlalu banyak memberikan anggaran.
Tetapi juga mampu bagaimana modernisasi alutsista.
Lalu defensive thing juga dapat dilaksanakan juga dengan baik.
Lalu cyber juga dimajukan seperti harapannya Jenderal Andika Perkasa.
Intelijen juga semakin bagus ya di TNI Angkatan Darat.
Karena bersentuhan langsung dengan masyarakat dan dengan institusi institusi lain.
Lalu juga interoperabilitas, itu juga penting sekali dengan semua matra dan juga institusi yang lain.
Dan dari tantangan-tantangan itu, menurut Anda siapa yang paling mendekati mampu untuk menjawab tantangan yang tadi Anda sebutkan?
Wah, kalau saya disuruh sebut nama repot ya. Karena
Satu, ya semua saya melihatnya sih seperti jenderal.
Letnan Jenderal Herindra itu punya kemampuan.
Letnan Jenderal Eko punya kemampuan.
Letnan Jenderal Dudung pun juga demikian begitu.
Oke, jadi semua punya kemampuan dan tinggal menunggu siapa yang akan dipilih oleh Panglima dan juga Presiden Joko Widodo.
Pak Tamliha, terakhir dari Anda, tantangan KSAD ke depan.
Silakan Bang Tamliha, menurut Anda singkat saja apa tantangan KSAD ke depan siapa pun yang akan dipilih nantinya?

Tantangan yang berat adalah Papua.
Dan KSAD kan sudah, zaman Pak Andika sudah membentuk komandan-komandan Satgas di Papua.
Kemudian melakukan pendekatan teritorial dengan mendirikan Kodim, kemudian Koramil, kemudian batalion.
Yang lebih banyak membantu masyarakat Papua untuk melakukan peningkatan pendidikan yang lebih baik, kemudian kesehatan yang lebih baik, dan kesejahteraan yang lebih baik.
Bukan pendekatan militer, jadi pendekatan kemanusiaan yang akan digunakan oleh Jenderal Andika.
Dan tentu diplomasi militer internasional yang disampaikan oleh Pak Andika, saya memahami bahwa beliau sebagai
Tentara alumni Amerika tentu memiliki hubungan yang baik dengan para jenderal di Amerika, juga di Australia dan negara-negara sekutu mereka sendiri.
Walaupun negara kita negara non blok, namun sejak Papua bergabung ke Indonesia itu yang memiliki banyak peran terhadap bergabungnya Irian Jaya waktu itu ke Indonesia itu adalah.
Bagaimanapun peran Amerika tidak bisa kita pungkiri.
Jadi menarik, kita akan nantikan siapa kemudian kasat pengganti Jenderal Andika dalam beberapa hari ke depan mungkin akan diumumkan, kita akan tunggu seperti apa.
Terima kasih banyak Bang Saifullah Tamliha, Mbak Susaning Kertopati untuk ketersediaan Anda berdua berbagi perspektif terkait dengan bursa pengganti Jenderal Andika.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Terima kasih, selamat malam.
Walau sudah mendapatkan lampu hijau dari BPOM, pemerintah belum akan memberikan vaksinasi COVID-19 kepada anak berusia 6 sampai dengan 11 tahun.
Apa alasannya? Kami akan segera kembali sesaat lagi.